Dari Sidoarjo, tanggul lumpur Lapindo di titik 67 Balongbendo mengalami kebocoran.
Akibat dampak alat berat membuat beberapa bagian rumah warga sekitarnya retak.
Jumat 5 Oktober lalu, tanggul lumpur Lapindo di titik 67 Kedung Bendo, Desa Gempolsari, Kecamatan Tanggulangin, bocor.
Akibatnya, tanggul sepanjang 100 meter ambles hingga 20 cm.
Hingga Senin siang, warga di sekitar Tanggul Kedung Bendo masih mengungsikan barang-barang penting mereka ke rumah saudara.
Sementara warga memilih tetap bertahan di rumah masing-masing.
Kalau dampaknya itu dari alat-alat berat yang begitu takut keluar dari tanggul.
Yang begitu rame-rame keluar ke arah utara.
Lewat di depan gini, waduh, suaranya gimana? Watak, watak, watak, watak.
Akhirnya rumah ini, loh gimana rumah saya ini?
Kok suaranya gitu?
Akhirnya saya lihat di sebelah situ itu ada yang retak, terus yang di dalam dan di kamar semuanya retak semuanya.
Panitia Penanggulangan Lumpur Sidoarjo akan menyusun peta terdampak yang baru.
Agar warga yang berada di sekitar tanggul baru ini terdata dan mendapat ganti rugi yang layak.
Baru kita rencanakan untuk dikaji tahun depan.
Dan sudah masuk alokasi anggaran tadi sampaikan Pak Bambang bahwa ada alokasi 415 miliar, Pak, terakhir.
Sebenarnya kalau itu sudah bisa kita optimalkan.
Kebetulan bahwa ini kan tanggul ini belum selesai, airnya ngumpul di sini.
Komisi 5 DPR RI menyatakan.
Pihaknya telah menggelontorkan anggaran sebesar 400 miliar rupiah.
Untuk penanggulangan lumpur Sidoarjo pada tahun 2019 nanti.
Sementara untuk mengurangi beban pemerintah,
PPLS harus segera melakukan pemetaan area terdampak dan mengasuransikan aset.
Penambalan tanggul yang bocor ini diperkirakan memerlukan waktu hingga 1 bulan.
Lantaran kondisi tanggul sudah tergerus air dan butuh pemadatan maksimal.